Gak afdol rasanya kalau kita hanya berbicara mengenai durasi puasa salah satu tempat terlama yang ada di Rusia.
Kita harus bertanya langsung seperti apa sebenarnya pengalaman berpuasa di Rusia karena saat ini sudah tersambung melalui Skype kita dengan Garin Yuda, pelajar Indonesia di Moskwa, Rusia.
Selamat pagi waktu Indonesia.
Nggak ada delay sama sekali ya.
Baik, Garin, kalau kita berbicara mengenai durasi berpuasa di Moskwa.
Kalau kita tadi sudah menghitung kurang lebih sekitar 19 hingga 20 jam.
Sebenarnya seperti apa konkretnya durasi berpuasa di sana dan seperti apa Anda menyiasati?
Kapan sahur, kapan terawih, dan juga kapan berbuka ya.
Apalagi kabarnya sekarang musim dingin begitu.
Apakah jamnya jadi berkurang atau seperti apa, Garin?
Jadi kalau untuk buka puasa di sini ini mbak ya, jam 9 malam.
Kita memulai puasanya itu dimulai dari jam 2 dini hari.
Jadi rentang waktu dari buka ke sahur itu sangat sedikit.
Dan ya begitu deh.
Jadinya kadang bisa makan sehari cuma satu kali.
Cocok banget untuk cewek yang pengen diet.
Jadi bagus sekali.
Cocok untuk diet.
Tapi biasanya kalau di Moskwa sendiri misalnya ada buka puasa bersama gitu.
Apa sih menu yang ditawarkan atau yang dihidangkan?
Di sana?
Oh.
Kebetulan kalau di masjid yang ada di belakang saya ini menyediakan takjil gratis.
Sekalian makan gratis yang di sana kita dibagikan kayak bingkisan gitu yang isinya ada pisang,
Ada apel, ada air putih, lalu ada juga nasi goreng.
Tapi itu nasi goreng khas Rusia.
Namanya adalah plov.
Nah, itu enak banget.
Beda dengan nasi goreng kita.
alhamdulillah enggak banyak pelajar yang mencari gratisan
Berarti di masjid ini menjadi salah satu sentral berkumpulnya umat Muslim yang ada di Moskwa ya.
Tapi sebenarnya kalau kita berbicara mengenai komunitas umat muslim dari warga negara Indonesia, sebanyak apa sih sebenarnya jumlahnya?
Dan seperti apa Anda ini mungkin berinteraksi dan juga melakukan kegiatan-kegiatan di bulan Ramadan.
Apa saja kegiatan yang biasa dilakukan?
Kalau saya karena saya pelajar, jadi saya berkuliah tentu saja.
Karena di sini tidak seperti di Indonesia.
Jadi kuliah berjalan seperti biasa.
Berangkat jam 8 pagi, pulang jam 3 sore.
Ya, hitung-hitung ngabuburit ya.
Lalu kalau di weekend kita bisa menikmati makanan berbuka dengan gratis di Kedutaan Besar Republik Indonesia.
Alhamdulillah di sana setiap hari Sabtu ada menu berbuka puasa yang gratis.
Hemat uang jajannya banyak juga ya Garin ya.
Ah, tidak ini.
Iya, hemat uang jajannya banyak juga ya.
Gratisan. Itu.
Itu biar bisa pulang ke Indonesia ketemu orang tua saya.
Nah, ini berbicara soal Indonesia, Garin, kita tahu kan Moskwa agak sedikit berbeda di sana.
Kristen Ortodoks yang mendominasi.
Apakah di sana masyarakatnya menghormati para umat muslim berpuasa atau ya makan makan saja begitu mereka di sana?
Alhamdulillah mereka tahu mbak ya kalau di sini itu sedang umat Islamnya, umat muslimnya sedang menjalankan ibadah puasa.
Jadi mereka menghormati walaupun di universitas atau tempat lain-lain makanan tetap dibuka, tapi mereka menghormati kok. Bahkan orang Rusia pun datang ke masjid.
Toleransinya cukup tinggi di Rusia ini.
kita tidak diketahui banyak orang
Apa yang dilakukan oleh umat non muslim di masjid di Moskwa?
Umat Muslim yang melakukan ibadah.
Rata-rata kita sholat tarawih setiap hari di sini selama dari jam 11 ini sekarang lagi berlangsung sholat tarawih.
Berakhir jam 12 malam nanti, dan itu 22 rakaat, kurang lebih sama seperti di Indonesia, Mbak.
Ya, dengan durasi puasa yang cukup panjang, waktu sahur yang juga cukup terbatas seperti itu ya.
Saat ini seperti apa sebenarnya cuaca di sana dan apakah juga Anda juga sebenarnya mengalami kondisi sulit juga?
Ketika di awal-awal atau juga sempat puasanya mungkin gagal buat full seperti itu beberapa waktu yang lalu dan sekarang seperti apa?
Apakah sudah semakin mampu beradaptasi, Garin?
Alhamdulillah karena saya sudah hampir 3 tahun ya di Rusia.
Sekarang udah nggak ada kesulitan, namun pada saat awal-awal puasa saya cukup kesulitan karena puasanya yang sangat jauh sekali.
Bayangin 20 jam puasa berbeda dengan di Indonesia.
Tapi alhamdulillah di sini.
Karena muslimnya cukup banyak, jadi kita terdukung dan tetap semangat menjalankan ibadah puasa.
Garin, dengan 20 jam berpuasa ini, udah 3 tahun juga di Rusia, ada kerinduan gak sih akan makanan Indonesia? Atau mungkin mahasiswa atau diaspora di sana suka bikin makanan Indonesia malah?
Wah, alhamdulillah karena kita mahasiswa ya Mbak, jadi karena kebutuhan sulit, jadi kita kreatif.
Akhirnya kita memakai bumbu-bumbu yang ada di Indonesia.
Bawa ke sini, kita masak.
Jadi kalau kita kangen ya setidaknya ada lah.
Oh, nggak sekalian dijual di sana?

Belum dijual lah. Karena masih belum ada.
Baik kalau gitu.
Terima kasih ya sudah berbincang bersama CNN Indonesia Connected Ramadan.
Garin, semoga puasanya lancar dan juga diberi kekuatan.
Ya, kirimkan salam kami juga dengan seluruh masyarakat Indonesia yang ada di Moskow.